Hingga Selasa pagi, jet tempur Rusia masih menggempur kota strategis di Ukraina.
Tak sedikit warga sipil menjadi korban.
Di kota Kharkiv ini 21 orang terluka akibat agresi udara Rusia.
Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky pada Selasa mengkritik NATO.
Dengan mempertanyakan komitmen aliansi itu membantu negaranya menghadapi agresi Rusia.
Jika NATO memberi status zona perang larangan terbang di Ukraina,
Ada kemungkinan perang dengan Rusia tidak akan terjadi selama 20 hari berturut-turut.
nato memberi status zona perang larangan terbang di ukraina untuk melindungi negara itu dari serbuan jet rusia
Альянсу. Якби були відкриті, якби це було чесно, то нам не довелось би 20 днів переконувати Альянс, щоб небо над нашою державою.
Закрито. Закрити від смерті, яку несуть російські.
sama ada di tanah atau di ruang udara ukraina
4 Maret lalu, NATO menolak menerapkan zona larangan.
Terbang di langit Ukraina untuk melindungi negara itu dari serbuan jet Rusia.
Rusia. Alasannya, langkah itu dinilai NATO bisa memicu eskalasi perang meluas ke Eropa.
We have made it clear that we are not going.
To move into Ukraine, neither on the ground or in the Ukrainian airspace. And our
Assessment is that we understand the desperation, but we also.
pertama kita harus mencari jalan yang lebih jauh

Merespon sikap NATO, Presiden Zelensky pada pertemuan dengan para pemimpin pasukan ekspedisi gabungan yang dipimpin Inggris.
Menegaskan negaranya tidak lagi berharap kepada Pakta Pertahanan Atlantik Utara.
Ukraina tidak lagi berkeinginan untuk bisa masuk NATO dalam waktu dekat.
Meski tidak lagi berharap dari NATO, Zelensky senang negara-negara tetangga Ukraina seperti Ceko, Polandia, dan Slovenia membantu negaranya.
Keseriusan itu dibuktikan dengan kunjungan pemimpin tiga negara itu ke Kiev.